Jajak pendapat menempatkan kampanye tidak masih terus memimpin.
Tapi memang nggak ada yang ngalahin kalau misalkan kita ngumpul sama orang Indonesia sendiri sih.
Pokoknya cari yang ada centang kuning atau centang biru lah kayak gitu. Betul. Dan jangan lupa juga buat langganan di newsletter.
Ya kalau dia nyapa kita sautin.
Hal yang sama juga dirasakan Chen Jeffrey.
Itu kalau Riana itu Riana tuh kakak atau adik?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
Israel tidak akan melakukan gencatan senjata.
Itu dalam waktu yang singkat.

Apalagi sekarang ini kan sudah ada.
Sebagai suatu komunitas ataupun.
Secara undang-undang itu aturannya adalah medium.